Kabupaten Banyuwangi, Jawa Timur menjadi salah satu destinasi wisata baru di tanah air.
Awal 2018, kota berjuluk Sunrise of Java ini menyabet penghargaan Kota Bersih dari Asosiasi Pariwisata ASEAN.
Teman kami Aziza Hanum akan mengajak Anda menjelajahi wisata bahari Bangsring Underwater.
Dan mencicipi kuliner legendaris warga Banyuwangi.
Jangan mengaku traveler sejati kalau belum pernah jalan-jalan ke Banyuwangi.
Sebelum berpetualang, mari kita hunting sarapan khas di sini.
Ini dia sego cawuk yang menjadi menu sarapan favorit warga Banyuwangi.
Pertama, nasi panas disiram kuah terancam yang terbuat dari parutan kelapa.
Jagung, dan potongan timun.
Selanjutnya nasi disiram kuah pindang.
Jangan lupa pakai pelasan atau pepes ikan tongkol, gecok teri, telur pindang, dan daun semanggi rebus. Daun semanggi press namanya.
Terakhir, tambahkan sambal serai dan bumbu pecel plus kerupuk. Gimana orang Banyuwangi nggak mau bahagia-bahagia makanannya begitu.

Keindahan konservasi terumbu karang, ikan hias yang cantik, dan ikan hiu.
Setelah puas menyaksikan keindahan bawah laut,
Saya juga ingin menikmati sore dari atas kano.
Sebelum mengakhiri perjalanan hari ini,
Saya bersantai sambil berbincang-bincang.
Dengan salah satu pengelola rumah apung Bangsring.
Sungguh hari yang menyenangkan.
Mari kita jaga bersama alam ini.
Agar kita dan anak cucu kita bisa terus menikmati indahnya.
Anugerah Sang Pencipta di bumi Indonesia.